Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Pusat menunda sidang gugatan pemimpin Pondok Pesantren Al Zaytun Panji Gumilang.
Terhadap Wakil Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia Anwar Abbas dan MUI.
Sidang ditunda lantaran pihak MUI tidak hadir.
Panji Gumilang tidak hanya menuntut Anwar Abbas, tapi ada pihak lain usai mencabut gugatan ke Menko Polhukam Mahfud MD.
Kini Panji menggugat Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Apakah ini bentuk perlawanan atau justru untuk mengulur waktu?
Kita akan membahasnya bersama dosen hukum perdata Universitas Indonesia, Togi Pangaribuan.
Selamat malam Pak Togi.
Selamat malam Mas Reza, suara saya bisa terdengar ya?
Sangat jelas, sangat jelas.
Pak Togi, ini sidang hari ini ditunda, Anda melihatnya bagaimana?
Ya, kalau saya sih melihat ini hanya bagian dari proses hukum acara ya.
Karena tadi saya mencatat bahwa penundaan ini karena ada salah satu pihak yaitu MUI yang tidak hadir.
Kalau kita lihat di hukum acara perdata di HIR pasal 125, 126, 127 itu memang meminta semua pihak untuk hadir di dalam persidangan.
Karena ada juga kewajiban.
Ketua sidang untuk mendamaikan.
Kalau tidak hadir maka pasal 127 HIR itu bilang bahwa itu dipanggil lagi.
Jadi memang kehadiran para pihak itu harus diupayakan seluruhnya hadir.
Kalau tidak hadir pada sidang pertama, maka dia akan dipanggil.
Panggilan itu umumnya biasanya dua kali.
Kalau misalnya sudah dipanggil secara patut, maka bisa aja ada panggilan umum.
Sekali lagi ini sesuai HIR dan panduan teknis yang ada di Mahkamah Agung.
Jadi kalau menurut saya ya ini memang mengikuti prosedur hukum acara saja.
Berarti juga diwakili dengan kuasa hukum bisa ya?
Karena tadi pihak dari Panji Gumilang juga tidak hadir di sana.
Namun kuasa hukumnya hadir begitu.
Ya, untuk di dalam proses acara perdata itu pihak itu bisa hadir secara langsung.
Atau bisa dikuasakan melalui kuasa hukum atau penasehat hukum.
Tidak ada kewajiban untuk ada kuasa hukum.
Jadi kalau sudah ada kuasa hukum, maka kuasa hukumnya yang harus hadir.
Kalau pihaknya mau hadir sendiri juga bisa hadir sendiri.
Mungkin begitu, Mas Reza.
Pak Togi, ini yang cukup menarik adalah Anwar Abbas menuntut balik Panji Gumilang.
Anda melihatnya seperti apa?
Ya, saya rasa itu hak dari Pak Anwar Abbas.
Sebagaimana warga negara yang mungkin merasa ada haknya yang dirugikan.
Maka untuk melakukan penuntutan itu adalah haknya.
Cuma mungkin yang perlu dilihat adalah yang pertama.
Apakah tuntutannya itu bagian dari tuntutan balik atau rekonvensi.
Artinya dia berhubungan dengan perkara yang sedang berjalan sekarang.
Atau dia adalah perkara yang berdiri sendiri.
Terlepas dari apakah dia salah satu dari dua itu.
Kerugian 2 triliun itu.
Kalau berdasarkan hukum perdata Indonesia.
Dia harus dijelaskan dasar perhitungannya apa.
Dan hubungannya antara.
Kalau misalnya dasarnya adalah perbuatan melawan hukum.
Apakah dasar atau hubungan antara perbuatan yang didalilkan dengan kerugian yang diderita.
Perlu juga dicatat kalau saya membaca di berita.
Katanya 2 triliun itu kan ganti rugi imaterial.
Sementara ganti rugi materialnya tuh nilai yang sangat kecil.
Perlu juga dicatat bahwa Mahkamah Agung itu sudah membatasi.
Kalau ganti rugi yang sifatnya imaterial itu.
Hanya bisa untuk perkara-perkara yang ada kerugian yang disebabkan oleh luka, cacat, atau kematian.
Jadi memang menarik untuk dilihat.
Apakah ganti rugi 2T itu merupakan ganti rugi yang sifatnya imaterial.
Dan bagaimana pembuktiannya nantinya.
Tetapi terlepas daripada itu, sebagai warga negara,
Hukum Indonesia menjamin Anwar Abbas, Pak Anwar Abbas.
Kalau ada haknya yang dirugikan.
Bisa untuk melakukan penutupan.
Apakah terpisah atau sebagai bagian dari tuntutan balik perkara yang sedang berjalan.
Oke, tapi kalau melihat dari jumlah gugatannya,
Masuk akalkah 1 triliun dari Panji Gumilang menuju Anwar Abbas?
Begitu juga Anwar Abbas sejumlah 2 triliun begitu.
Ya, saya rasa masuk akal atau tidak itu menjadi beban daripada orang yang menggugat ganti rugi.
Jadi dia kita punya asas yang namanya.
Incumbit probatio, artinya siapa yang mendalilkan dia harus membuktikan.
Kalau memang dirasa ada kausalitas.
Ada hubungan langsung antara perbuatan yang dilakukan dan kerugian.
Dan sudah dihitung, sudah dirinci bahwa memang mencapai angka 1 triliun atau 2 triliun.
Maka bisa saja secara hukum itu dikabulkan.
Pak Togi, kalau menurut Anda nih sebenarnya tujuan dari saling gugat ini apa sih?
Apakah memang ada tujuan untuk menunda-nunda?
Atau justru memang ya tujuannya karena dua-dua pihak ini merasa dirugikan begitu?
Ya, kalau misalnya alasannya mungkin saya tidak tahu secara persis ya.
Tetapi secara hukum sih tadi seorang warga negara yang kalau merasa haknya dirugikan.
Dia bisa aja mengajukan gugatan.
Ada kita asas legitima persona standi in judicio.
Jadi kalau kita merasa bahwa kita dirugikan.
Ada kepentingan hukum yang harus dibela.
Ya kita bisa menggugat.
Tapi kembali lagi, siapa yang mendalilkan itu dia harus membuktikan.
Jadi nggak cukup saja dia hanya mengajukan gugatan.
Tapi dia harus membuktikan gugatannya tersebut.
Harus bisa dijelaskan satu persatu.
Ada putusan di PN Jakarta Pusat tahun 2004 yang kurang lebih sama, dasarnya pencemaran nama baik.
dasarnya adalah perbuatan melawan hukum dan juga penghinaan seribu tiga ratus enam puluh lima dan tiga belas dua puluh
Itu gugatannya ditolak.
Karena penggugatnya ketika itu tidak berhasil menjelaskan secara detail.
Peran dari masing-masing orang yang dia gugat ini apa.
Jadi kalau misalnya.
Itu punya hak untuk menggugat siapa pun yang menurut dia ada kepentingan hukum.
Dirugikan dan orang ini ada peranannya.
Tetapi kalau dia tidak berhasil membuktikan peranannya apa,
Kausalitasnya seperti apa.
Karena perbuatan melawan hukum itu kan ada unsur-unsurnya.
Pasal 1372 penghinaan itu juga ada unsur-unsurnya.
Kalau unsur-unsurnya tidak berhasil dibuktikan,
Maka kemungkinan besar gugatannya bisa saja ditolak.
Oke, berarti harus bisa menjelaskan nanti pada sidang.
Kerugiannya seperti apa?
Sehingga bisa menentukan nilai yang cukup fantastis tadi.
2 triliun dan juga 1 triliun.
Ini Panji Gumilang memang kan tidak hanya menuntut Anwar Abbas juga.
Tapi ada pihak-pihak lain nih.
Usai mencabut gugatan Kemenko Polhukam,
Nah, kini Panji juga menggugat Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Dari pandangan Anda,
Apakah ini bentuk perlawanan dari Panji Gumilang?
Atau justru ini digunakan untuk mengulur waktu saja begitu?
Nah, ya itu tadi kembali.
Ini tergantung kepada Pak Panji Gumilang itu sendiri.
Kalau dia berhasil membuktikan.
Bahwa pihak-pihak yang dia gugat ini.
Apakah Pak Menko Polhukam?
Atau Pak Gubernur Ridwan Kamil.
Ada hubungan hukumnya.
Ada kausalitas, ada perbuatan.
Yang dilakukan oleh pihak-pihak yang dia gugat ini.
Maka ya ini bukan bentuk perlawanan.
Tapi sebenarnya adalah bentuk dia.
Yang menurut dia sudah dirugikan.
Tapi bebannya ada di dia tadi.
Siapa mendalilkan dia harus membuktikan.
Kalau dia tidak bisa buktikan.
Maka gugatannya akan ditolak.
Nah, ada juga.
Bentuk mungkin perlawanan adalah.
Orang yang digugat seperti ini.
Ada konsep yang namanya.
Jadi gugatan yang sifatnya hanya untuk mengganggu orang saja.
Tetapi untuk gugatan balik.
Tidak begitu dikenal dan diaplikasikan di Indonesia.
Karena sebagaimana hukum kita.
Hakim itu dianggap mengetahui hukum.
Dan tidak boleh menolak suatu perkara.
Jadi untuk dikatakan ini bentuk perlawanan atau tidak,
Membuktikan pasal mana yang akan digunakan.
Unsur-unsurnya seperti apa.
Kausalitasnya seperti apa.
Dan juga perincian kerugiannya.
Baik, baik, kita tunggu bagaimana sidangnya.
Pekan depan ya.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Dosen Hukum Perdata Universitas Indonesia.